Belum disetujui karena masih ada catatan begitu Pak Fatwa.
Sejak diketok palu itu bukan draft lagi.
Diketok palu yang Januari.
Iya, itu bukan draft lagi.
Tapi dengan catatan tadi kata Pak Fad.
Catatan itu hanya untuk ditugaskan kepada badan kehormatan.
Untuk penyelarasan redaksional teknis saja.
Tidak ada sesuatu yang prinsipil, yang substantif kami tambah. Tidak.
Yang disebutkan tadi selama tidak bertentangan dengan Undang-Undang MD 3 tadi.
Tidak ada yang bertentangan dengan Undang-Undang MD3.
Tadi juga di tempat lain sudah diutarakan, dipertanyakan kepada ahli hukum Refli Harun.
Dia juga tidak mengatakan ada bertentangan.
Pak Irman, yang bertentangan yang mana Pak Irman?
Dan kami juga sudah konsultasi, bukan kami tidak konsultasi dengan ahli dan praktisi.
Sudah dilakukan itu?
Seperti yang dikatakan Pak Irman tadi sudah dikatakan.
Sudah ada konsultasi dengan para.
Tahun periodisasi tapi dibuat 2,5 tahun.
Kemudian juga laporan kinerja dan lain sebagainya.
Dan juga beberapa tradisional yang kami ketemukan.
Nah, kami sudah sampaikan ke BK untuk itu kita dalami.
Bahkan kami undang kan.
Nah, oleh karena itulah kami mengatakan, kenapa nggak kita lakukan?
Kalau memang apa yang disampaikan oleh Pak Fatwa itu merupakan kebenaran.
Dan kami juga melihat juga ada kebenaran, kita uji saja kan begitu ya.
Melalui apa namanya, kita minta fatwa saja.
Toh kan ini juga tidak ada yang.
Urgent harus ditandatangan.
Tanda tangani apalagi di paripurna.
Kan nggak pernah terjadi itu kan.
Nah, jadi inilah menurut saya.
Letak bertentangannya menurut Pak Irman di mana Pak Irman?
sebelum kita beri
Sebelum kita jeda.
Saya ingin tanya letak bertentangannya.
Letak bertentangan dengan undang-undangnya yang di mana?
Iya, setelah kami lihat itu kan yang diputuskan itu kan baru apa namanya?
Draft apa namanya?
Kan itu yang diputuskan.
Boleh dilihat nanti.
Apa namanya, risalah dan segala macamnya kan.
Nah, harusnya itu kan BK lah yang mencoba menilai itu segala macam.
Sesuai juga apa yang kami sampaikan dari pimpinan.
Ya karena berbagai apa.
Pasal-pasal tersebut ya.
Apakah periodisasi, apakah alat kelengkapan diperpanjang.
Kemudian laporan kinerja yang seharusnya 5 tahun dibuat tiap tahun.
Bahkan laporan kinerja pimpinan pun ya.
Yang memimpin itu bukan pimpinan DPD.
Tapi pimpinan sementara.
Alat kelengkapan yang lain gitu.
Jadi hal-hal inilah menurut kami.
Ya, dan banyak banyak tentunya ya.
Dan itu sudah terbuka kami berikan ke semua anggota.
Untuk kita duduk.
Nah, seharusnya badan kehormatan kan harus duduk dengan pimpinan.
Bukan ujuk-ujuk tiba-tiba waktu kami diundang.
Terus nggak ada respon.
Di Panmus juga.
Tempat yang mana kita bisa musyawarah juga tidak ada.
Terus melaporkan di.
Apa namanya, di paripurna.
Terus tiba-tiba minta tanda.
nah harusnya kalau minta tanda tangan kan
Kalau memang tidak ada masalah.
Kan tinggal dibahas saja kan.
kalau ada masalah
Bersama sama bisa menyelesaikan gitu.
Tidak benar tiba-tiba.
Sudah beberapa hal.
Sudah beberapa hari sebelumnya kita sudah ajukan.
Ya, tidak ditandatangani.
Malah diajak berdiskusi dulu.
Hal yang tidak perlu kami lakukan.
Tidak dalam posisi untuk mendiskusikan dengan pimpinan.
Apalagi diajak lagi berdiskusi dengan.
Itu bukan ranah PPUU dan bukan ranah pimpinan.
Itu memang ranah yang ditugaskan kepada.
Kepada badan kehormatan.
Selain itu memang badan kehormatan mempunyai.
Wewenang untuk melakukan.
Evaluasi terhadap tatib.
Tapi itu juga kita tidak lakukan itu.
Benar-benar yang kami lakukan hanya melakukan.
Penyesuaian beberapa.
tapi yang disebutkan tadi
Beberapa argumen.
Bertentangan dengan Undang-Undang MD 3 seperti persandingan.
Tidak ada bertentangan Undang-Undang MD 3.
Kami sudah kaji itu sepenuhnya.
Jadi yang kita terima dari yang diketok palu itu.
Sudah matang itu dari pansus.
Bahwa itu sudah pilihan.
Yang ada yang pilihan 1 tahun, ada 5 tahun, ada.
Ada 2,5 tahun yang sudah matang itu.
Yang 2,5 itu.
Yang diajukan oleh alternatif yang tiga itu.
Adanya di perdebatan di pansus.
Kalau di paripurna tanggal 15 Januari 2016 itu.
Ya itulah yang diputuskan 2,5.
Jadi Sudah diketuk berarti sudah ketuk.
Sudah berlaku.
Tapi Pak Irman punya pendapat tidak berlaku seperti itu.
Ya nanti kita proses.